Ya, pemerintah merilis terdapat kategori daerah tertinggal, terluar, dan juga terdepan.
Atau biasa disingkat dengan daerah 3T.
Dan ternyata masih terdapat berbagai permasalahan mendasar di daerah 3T.
Salah satunya adalah ketersediaan bahan bakar minyak atau BBM.
Padahal BBM adalah selain sebagai kebutuhan dasar berbagai aspek.
Ini juga berperan sebagai penggerak pembangunan.
Lantas bagaimana kondisi dari ketersediaan BBM dan juga SPBU di daerah 3T?
Berikut salah satu gambarannya di daerah 3T di Pulau Sumba, Nusa Tenggara Timur.
Antrian panjang khususnya untuk BBM bersubsidi seperti Pertalite dan solar.
Berdasarkan data Pusat Statistik, Pulau Sumba dengan luasan 11.000 km persegi.
Nan terdiri dari 4 kabupaten berjumlah penduduk sekitar 700.
Sementara itu, berdasarkan data dari Pertamina Patra Niaga Jatim Bali Nusa Tenggara,
Jumlah SPBU di Pulau Sumba hingga awal Agustus ini terdapat sekitar 16 SPBU.
Kondisi ini mengakibatkan satu SPBU harus melayani beberapa kecamatan.
Salah satunya SPBU di Kecamatan Kodi, Kabupaten Sumba Barat Daya.
Setiap harinya harus melayani kebutuhan BBM untuk warga tiga kecamatan.
Yaitu Kecamatan Kodi, Kodi Balaghar, dan Kodi Bangedo.
Setahu saya, dan bahkan saya sendiri merasakan, bahwa kami cari BBM itu sepertinya kami cari emas.
Saking sulitnya kami berjam-jam, kami rela panas-panas matahari itu.
Apa pun kami lari ke Weetebula, bahkan kalau Weetebula habis, kami lari ke Waikabubak waktu itu.
Itu berjam-jam. Itu kami dari sini jam 4.30 pagi, pulangnya itu sampai malam, Bu.
Dari 16 SPBU di Pulau Sumba, semua pemiliknya adalah badan usaha atau pengusaha yang mengajukan pendirian SPBU.
Pertimbangan utama seorang pengusaha untuk mengajukan pendirian SPBU adalah adanya peluang keuntungan atau minimal.
Pengembalian investasi pendirian SPBU-nya.
Keuntungan pendirian usaha SPBU.
pertimbangan utama seorang pengusaha untuk mengajukan pendirian spbu adalah adanya peluang keuntungan atau minimal
pengembalian investasi pendirian spbu
pertimbangan utama seorang pengusaha untuk mengajukan pendirian spbu adalah adanya peluang keuntungan atau minimal
Kondisi inilah yang menjadi tantangan pengusaha dalam mendirikan SPBU di daerah tertinggal, terluar, dan terdepan.
Atau biasa disebut dengan daerah 3T.
Dan rilis dari Kementerian Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi.
Empat kabupaten di Pulau Sumba NTT seluruhnya masuk dalam kategori tertinggal.
Sisi usaha SPBU ini jangka panjang bagus, Bu.
Tapi kalau kita omong bisnis-bisnis lain untuk di daerah kita kan masih belum sama di Pulau Jawa.
Jadi pendapatannya masih kecil, omsetnya kecil.
Itu jangka panjang untuk ya istilahnya kita melayani dan kita juga bisa nikmati hari tua tuh.
melkianus lubalu pria asal sumba baradaya ini tak menampik
minatnya mendirikan spbu
Melkianus Lubalu, pria asal Sumba Barat Daya ini tak menampik.
Minatnya mendirikan SPBU.
Di daerah tertinggal berangkat dari keinginannya untuk membangun daerah.
Sementara itu, Pertamina Patra Niaga selaku badan usaha milik negara yang mengatur distribusi BBM pun Tentara Bareng. Boleh tepuk tangan sekali lagi hadirin sekalian, terima kasih banyak.
Mendorong pendirian SPBU khususnya di daerah tertinggal, terluar, dan terdepan dari berbagai pihak.
Pengajuan pendirian pun bisa dilakukan secara online.
Secara umum untuk pengajuan kemitraan SPBU yang reguler maupun kompak, mini.
Itu bisa melalui kemitraan web kami dan semuanya sudah dilakukan.
Tinggal dimasukkan di situ, nanti kita bisa proses di seluruh lokasi di Indonesia.
Tapi kalau di luar dari itu, yang penting adalah pertama bagaimana kita melakukan pengecekan di lokasi.
Yang memang layak untuk didirikan SPBU dan kemudian tentunya yang mengikutinya adalah perizinan-perizinan lokal ya di daerah ya.
Perizinan usaha seperti biasa.
Sejalan dengan itu, Badan Pengatur Hilir Minyak dan Gas Bumi atau BPH Migas.
Mendukung badan usaha untuk melakukan pembangunan SPBU.
Khususnya di daerah tiga.
T, yakni tertinggal, terluar, dan terdepan.
Tentu kita mensupport ya badan usaha yang kemudian merencanakan pembangunan SPBU reguler.
Dan tentu ini kita juga melihat demand-nya, kita melihat pasarnya seperti apa.
Nah, di dalam nanti penyelesaiannya BPH mendukung di dalam memberikan kuotanya.
Untuk wilayah-wilayah tersebut, berapa kuotanya dan berapa kuota yang akan diberikan kepada SPBU.
Nah, ini tentu akan.
Kita perkirakan dapat memenuhi demand daripada masyarakat.
Selain dari keberadaan SPBU, kuota dari BBM sendiri juga diperlukan.
Khususnya BBM bersubsidi seperti Pertalite dan solar.
Pertama, kuota itu sebetulnya sudah disesuaikan dengan demand wilayah di kabupaten, kota maupun provinsi.
Bahwa operasional ini bisa saja terjadi ya, bahwa dari sisi pengiriman, dari sisi distribusi.
Tetapi kita ingin sebetulnya penyalur itu dapat beroperasi memenuhi kebutuhan masyarakat.
Apakah itu satu hari, setengah hari, tentu ini kan disesuaikan dengan kondisi daerah.
BBM adalah salah satu kebutuhan dasar masyarakat Indonesia.
Ketersediaan BBM dengan mudah dan efektif mendukung percepatan pembangunan.
Khususnya di daerah tertinggal, terluar, dan terdepan.
Dalam hal mendukung pembangunan, peranan BBM tidak hanya mendukung peningkatan perekonomian.
Namun juga mendukung produktivitas dalam berbagai aspek seperti kesehatan, pendidikan, sosial budaya, keagamaan,
Kebutuhan dasar. BBM memegang peranan penting dalam mendukung produktivitas.
Dari berbagai aspek, mulai dari
Perekonomian, kesehatan,
Namun.
BBM, khususnya BBM bersubsidi, tak serta-merta mudah didapatkan di daerah tertinggal, terluar, dan juga terdepan.
Kondisi ini masih harus menghadapi para pengepul BBM yang menjual BBM di sekitar bahkan di depan SPBU.
Antrian panjang di SPBU seperti ini di Pulau Sumba, khususnya di Kabupaten Sumba Barat Daya, Provinsi Nusa Tenggara Timur, adalah pemandangan yang biasa.
Tak sedikit warga mengaku harus meluangkan waktu berjam-jam untuk mendapatkan BBM, khususnya BBM bersubsidi.
Namun bila kita perhatikan, tak sedikit yang membeli BBM dalam tangki modifikasi dalam ukuran lebih besar.
Para pengantri ini mengaku membeli BBM dalam jumlah banyak untuk stok ataupun dijual kembali. Saya.

Diecer. Berapa, Bang? Belinya berapa, jualnya berapa? Kami beli harga 400.000 dapat 40 liter.
Biasanya dijual per liter gitu? Iya, jual per liter, 10.000 per liter.
Dijual lagi berapa, Bang?
Berarti nggak per liter ya.
Oke, jadi kayak misalnya sebotol seliter kurang dikit gitu ya.
Ya, kurang dikit.
Bang Adi, itu memang jadi mata pencarian utama atau gimana Bang Adi jual BBM?
Untuk pribadi saya sih itu cuma semata itu aja.
Memang jadi mata pencarian utama ya jualan BBM.
Gak ada pekerjaan lain, berkebun, bertani, gitu-gitu memang.
Tapi kan masih musimnya, Mbak.
Kalau pas musim kemarau, pas musim kerja kebun, kami kerja kebun.
Ini tangkinya dimodifikasi, Bang Adi.
Enggak dimodifikasi.
Tapi kalau misalnya ada pekerjaan lain gitu, ya milih pekerjaan lain, Bang Adi.
Ya kalau ada paling milih.
Pekerjaan lain juga.
Sehari sampai isi berapa kali, Bang Adi?
Kadang dua kali masuk, tiga kali masuk.
Tapi ini keberadaannya BBM ini, SPBU ini ngebantu sekali ya sama.
Sangat membantu untuk kami masyarakat kecil.
Bang Adi, nanti kalau misalnya ini ada penambahan SPBU baru gitu ya, artinya masyarakat pelanggannya Bang Adi itu bisa lari langsung ke SPBU gitu. Gimana?
Ada yang lari, kalau cuma isinya satu botol, palingan mereka isi di ecer.
Oh gitu ya, nggak masalah ya.
Oke, jadi kalau nanti ada penambahan SPBU buat Bang Adi.
enggak masalah bu gak masalah

inilah yang mendasari para pembeli bbm menggunakan tangki penuh ataupun modifikasi
BBM bersubsidi tidak diperbolehkan menggunakan jeriken. Inilah yang mendasari para pembeli BBM menggunakan tangki penuh ataupun modifikasi.
Yang menarik, tak jauh dari SPBU kita akan menemukan para pembeli BBM dalam jumlah banyak yang akan memindahkan BBM dari tangki ke jeriken lalu kembali mengantri dengan tangki yang telah kosong.
Boleh cerita motornya dimodifikasi apa gimana, Bang Yohanes?
Ya, dimodifikasi dengan pakai kompresor itu karena kalau kita isi dengan 16.000 standarnya motor, 16 liter, berarti kita perjalanan jauh ini kan habis waktu.
Tenaga begitu terkuras.
Untuk demi menyambung hidup buat anak istri, buat masyarakat di sana yang membutuhkan BBM begitu.
Jadi memang jarak dari rumah sampai ke SPBU itu jauh, makanya dimodifikasi supaya muatannya ini lebih banyak dan juga didistribusikan juga ke masyarakat sekitar.
Abang jual BBM juga.
Iya, jual ini 1-2 liter lah, pokoknya yang lain kan pakai jalan, pakai apa, turun di laut, pakai sampan, begitu.
Sampai ini ya.
Turun juga karena di sini sumber daya manusia rendah. Karena kita pedalaman Kodi itu musiman hidup.
Kadang jambu mente sekarang gagal panen.
Ini yang kedua, ini apa? Padinya baru-baru gagal juga di kebun.
Makanya kita supaya dia menyambung hidup buat anak istri ya pakai dengan cara begini.
Berapa jam sampai sini biasanya?
Ya, kurang lebih 2 jam.
Tanjakan Wahala gitu yang tanjakan paling tinggi itu kalau mungkin ibu lewat ke Bawana.
Malando itu kan jalan tanjakan itu.
Kadang-kadang kita kasih turun jerigen dulu baru kita naik bawa dua.
Sebenarnya bagi para warga, keberadaan pengecer tak dipermasalahkan.
Khususnya bila membantu ketersediaan BBM untuk daerah yang jauh dari SPBU.
Tinggalnya saya di Kecamatan Kodi Bengedo.
Saya mau lari di Pertamina di sini.
Itu bensin yang keluar dari rumah saya.
Dari rumah saya datang di sini itu berapa liter, berapa cc yang habis.
Sementara ada di tetangga saya yang jual eceran 10.000.
Tetapi hanya kurang sedikit dengan yang tempat dari Pertamina ini.
Namun, pemandangan yang unik justru kami temukan di sekitar SPBU di Sumba Barat Daya.
Tak sedikit pengecer BBM yang menjual langsung di sekitar.
Bahkan di depan SPBU.
Bupati Sumba Barat Daya pun membenarkan kondisi ini.
Nanti kita akan dorong terus supaya aspek-aspek kehidupan lain akan tumbuh.
Sehingga nanti mata pencarian tidak hanya menjual eceran.
Sembari juga kita dorong supaya Pertamina juga suatu saat dorong betul stoknya.
Sehingga maka mereka ini akan tersingkir.
Tapi juga kita berdoa ada sisi lain yang menjadi aktivitas mereka untuk mendapatkan income.
Itu pada posisi itu pemerintah.
Sekali-sekali kami operasi, tapi sembari juga kami refleksi, ya harus ada titik tumbuh lain.
Apa yang terjadi di Sumba Barat Daya, Nusa Tenggara Timur ini menjadi cerminan nyata di negeri ini.
Bagaimana BBM, khususnya BBM bersubsidi, belum bisa didapatkan mudah dan justru harus menjadi komoditas niaga.
Ya, salah satu solusi dari permasalahan susahnya akses BBM ini adalah dengan mendirikan lebih banyak SPBU.
Meskipun SPBU yang didirikan ini adalah SPBU darurat, maka ini akan membantu masyarakat khususnya.
Masyarakat daerah 3T tertinggal, terluar, dan juga terdepan untuk lebih mudah mendapatkan akses BBM.
Terlebih dengan kebijakan yang diterapkan ini adalah SPBU BBM satu harga.
maka masyarakat daerah tiga t tertinggal terluar dan juga terdepan untuk lebih mudah mendapatkan akses bbm
Keadilan harga BBM yang sama rata dengan harga BBM di seluruh pelosok negeri.
BBM atau bahan bakar minyak menjadi salah satu kebutuhan dasar dalam berbagai aspek pembangunan.
Tidak hanya sebatas untuk menggerakkan perekonomian, BBM juga dibutuhkan untuk memperoleh air bersih.
seperti di sumba barat jawa tenggara dan jawa tenggara

Karena di sini juga kami terkenal itu langka juga air bersih.
Boleh dikatakan langka juga, jauh sekali tempat pengambilan air bersih.
Jadi kami mau tidak mau jalan kaki berjam-jam.
Selebihnya, BBM juga diperlukan warga untuk kebutuhan pendidikan hingga kesehatan.
Makanya ketika ada keluarga yang jatuh sakit, mau bawa di rumah sakit.
Dengan kondisi jarak tempuh dari rumah ke rumah sakit juga yang jauh.
Mau tidak mau kami harus gotong. Gotong untuk bawa ke rumah sakit.
Dan tidak sedikit yang meninggal di dalam perjalanan.
Kami pun menyelidiki apa sebenarnya pangkal dari susahnya mendapatkan akses BBM.
Khususnya BBM bersubsidi di Pulau Sumba, Provinsi Nusa Tenggara Timur.
Mulai dari hulu hingga hilirnya.
Ketersediaan BBM di Pulau Sumba dimulai dari terminal bahan bakar minyak.
Atau Fuel Terminal Waingapu, Sumba Timur, NTT.
Berkapasitas hingga 8.450 kiloliter berbagai jenis BBM.
Persediaannya bisa memenuhi permintaan BBM di seluruh Pulau Sumba.
Yang terdiri dari 4 kabupaten.
Stok BBM di fuel terminal ini, khususnya untuk BBM bersubsidi,
Mengikuti kuota yang ditetapkan oleh pemerintah.
Setiap daerah mendapatkan kuota berdasarkan usulan yang disampaikan.
Oleh masing-masing pemerintah daerah hingga berikutnya mendapatkan persetujuan dari pusat.
Berdasarkan kapasitas daya tampung dan kebutuhan,
Satu tangki timbun di fuel terminal Waingapu bisa memenuhi hingga 7 hari.
Untuk kebutuhan di Pulau Sumba sendiri, BBM didistribusikan sesuai kuota.
Dengan melewati berbagai medan dan cuaca.
Topografi dari Pulau Sumba sendiri
Didominasi dengan perbukitan dan bergelombang.
Jadi kendalanya ada di lebar jalan, cuman selama ini masih bisa kita suplai dengan baik dengan mobil tangki kita. Dan terutama saat di musim-musim hujan, walaupun jalanan Sumba ini terlihat halus, cuman ada satu titik di Sumba Tengah, di hutan Tanah Daru itu rawan longsor. Jadi itu kendala sih, kalau memang longsor itu sedikit mengganggu distribusi kita. So far di Pulau Sumba sih masih kondusif, jadi tidak terlalu terganggu dengan kondisi politik, sosial, keamanan.
Dengan luas berkisar 11.000 km persegi, terdapat 17 SPBU di Pulau Sumba.
Semua BBM didistribusikan dengan 9 mobil tangki setiap harinya.
Sesuai permintaan dan kuota yang ditetapkan oleh pemerintah.
Permasalahan justru kami temukan ketika BBM bersubsidi keluar dari SPBU.
Penimbunan menjadi permasalahan tersendiri.
Penimbunan untuk pengeceran di daerah yang jauh dari akses memang membantu.
Namun untuk pengeceran di sekitar wilayah SPBU justru menambah panjang antrean pembelian di SPBU.
Atau BBM bersubsidi tidak sampai ke tangan warga yang membutuhkan.
Yang saya sesalkan hanya satu.
BBM tidak boleh jual yang ecer itu yang dekat sekali dengan pom bensin.
Itu saja harapan saya.
Penambahan SPBU pun bisa menjadi solusi.
Terlebih SPBU darurat dengan sistem satu harga.
SPBU dan BBM satu harga sendiri adalah program pemerintah semenjak tahun 2017.
Guna menciptakan keadilan sosial khususnya harga BBM yang sama di seluruh wilayah Indonesia.
Targetnya sampai dengan akhir tahun ini ada total 89.
Jadi ini menjadi komitmen kami dari Patra Niaga.
Sebagai bagian dari Pertamina tentunya untuk memberikan akses energi yang lebih bagus gitu ya, dan lebih merata.
Tentunya penyediaannya pun juga dimulai dari setup lokasinya.
Terus kemudian juga accessibility-nya juga dilihat.
Serta bagaimana kita bisa menjamin kontinuitas suplainya.
Ini dinamikanya memang cukup panjang dan kita harapkan nanti ini bisa tercapai semuanya.
Sampai dengan target di 2024 ada 573 titik.
Dengan kondisi geografis dan jaringan komunikasi yang belum stabil,
SPBU darurat yang dioperasikan secara manual pun bisa menjadi salah satu solusi.
Ini kan ada dua produk ya, Pertalite dan juga solar sebagai bahan bakar penugasan maupun juga subsidi.
Memang saat ini kita masih menggunakan perangkat yang masih standarisasi yang kompak gitu ya.
Di mana di situ standarisasi masih minimum, tapi kita harapkan ke depan ini bisa semakin besar ya.
Satu kali pengiriman itu 8 kiloliter ya.
Hingga akhir Agustus 2023, sudah terdapat 413 SPBU BBM satu harga yang diluncurkan.
Khususnya di daerah tertinggal, terluar, dan terdepan.
Untuk di wilayah Jatim, Bali, Nusa Tenggara sendiri sudah terdapat 60 SPBU BBM satu harga.
Kami sampai susah payah harus mengantri, kadang jam 5 pagi harus ke Waitabula untuk mendapatkan ini bensin.
Dengan adanya pom bensin terdekat bisa memudahkan kami untuk menjalankan aktivitas.
Tidak seperti kemarin kami harus bangun jam 4, harus pergi ke Waitabula untuk antri biar dapat.
Itu kadang sampai jam 11, 12 baru bisa dapat.
Ya, cari BBM waktu itu sebelum ada BBM di sini itu kami sangat setengah mati, Bu.
Ya kadang pakai motor, ya kami harus cek dulu di.
jadi yang pertama ini di bbm waktu itu saya ingin menggunakan mobil

Memang ada baru kami bisa turun pi ambil.
Dan itu pun juga setengah mati ambilnya.
Kadang juga dapat, kadang juga tidak.
Dengan adanya BBM di sini ya sedikit tidak kami gampang begitu.
Dan tentunya penambahan SPBU dan BBM satu harga.
Yang lebih dekat dengan masyarakat pun diharapkan.
BPH Migas juga memerlukan informasi dari pemerintah daerah.
Karena mereka akan mengusulkan lokasi-lokasi mana.
Yang masuk di dalam kategori 3T.
Kemudian BPH Migas melakukan evaluasi, mereview.
Dan kemudian kita menyampaikan kepada Kementerian ESDM.
Direktorat Jenderal Migas untuk kemudian ditetapkan.
Lokasi-lokasi, titik-titik mana yang nanti akan dibangun BBM satu harga ini.
Di 78 tahun kemerdekaan Republik Indonesia ini,
Kita tidak bisa menutup mata bahwa akses
BBM khususnya di berbagai daerah tertinggal.
Terluar dan terdepan tidak sepenuhnya mudah.
Partisipasi berbagai pihak tentunya diperlukan.
Untuk mendapatkan akses BBM sebagai salah satu penggerak pembangunan. Wida Subianto, Andreas Wicaksono, Sumba, Nusa Tenggara.